Ya, tadi itu Alvito kita lihat ada masyarakat, kemudian ada petugas juga yang tampaknya bersama-sama.
Upayanya tadi 3 jam untuk pemadaman kebakaran di Pasar Seni Ubud Kamis pagi, dan setelah berhasil dipadamkan, api ternyata kembali muncul, Alvito, salah satu titik di Pasar Seni Ubud Bali ini.
Ya, untuk menghindari kobaran api semakin membesar, pemerintah Kabupaten Gianyar, Bali menerjunkan 2 unit mobil pemadam.
Sumber api baru muncul dari salah satu lapak pedagang di lantai satu bangunan pasar.
Api tidak membesar, namun kepulan asap kembali memenuhi bangunan hingga ke lantai 2.
Akibatnya petugas Laboratorium Forensik Polda Bali harus menunda proses identifikasi kebakaran, menunggu pemadaman benar-benar tuntas.
Ratusan pedagang Pasar Seni Ubud Gianyar, Bali masih bertahan di lorong pasar yang selamat.
Dari kebakaran. Dan akibat kebakaran ini setiap pedagang ditaksir merugi hingga